Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Sehat dan semangat ya.
Mudah-mudahan terus kuat.
Hingga kita mampu menyelesaikan ibadah yang mulia.
Puasa di bulan suci Ramadan.
Baik, untuk sesi Asmaul Husna ini.
Saya akan mulai dengan kisah ini.
Kisah Wayan Mirna yang menjadi korban.
Ternyata mengandung sianida.
Kita penasaran bukan?
Siapa sih pembunuhnya?
Sementara dia minum kopi bersama dengan sahabat.
Terdakwanya adalah Jessica Wongso.
Namun hingga hari ini.
Belum tahu kepastiannya.
Yang menjadi pembunuhnya.
Semua berbondong-bondong menunggu.
Menyaksikan dan ingin mendengar.
Apa yang kita ingin tahu?
Apa yang Anda rasakan?
Dorongan di dalam hati kita.
Untuk membuat semuanya terbuka.
Akhir.
Inilah yang menjadi energi.
Yang membuat orang terus memindahkan channelnya.
Ke CNN Indonesia.
Oh, siapa pembunuhnya?
Mana yang benar.
Begitu ketemu pembunuhnya.
Kemudian kita terang.
Baru hati tentram.
Ah, akhirnya ketemu juga ya.
Semua terang benderang.
Terjun ke dalam hati.
Yang paling dalam.
Ada energi di dalam hati.
Ya, ingin semuanya zohir.
Ingin semuanya terbuka.
Ingin semuanya terang benderang.
Ingin semuanya nyata.
Ingin semuanya benar.
Maka semua berbondong-bondong.
Di CNN Indonesia ditunggu.
Apa berita sungguhnya?
Dari
Seluruh muka bumi punya energi ini.
Maka Tuhan mengatakan,
Di dalam dirimu sendiri.
Tidakkah kamu perhatikan?
Ada sebuah energi.
Seluruh jiwa manusia.
Agar membuat yang gelap.
Agar yang benar.
Yang senantiasa tegak.
Siapa yang membuat manusia rindu?
Untuk membuat seluruhnya menjadi zohir.
Dan semuanya menjadi benar.
Terjun satu langkah ke dalam hati.
Temukan dalam diri.
Ada dorongan suara hati.
Dari Allah Al-Zohir.
Dorongan di dalam diri.
Dari Allah Al-Haq.
Yang membuat manusia rindu.
Sesuatu yang benar.
Rindu semua terbuka.
Bahwa dirimu adalah hamba.
Dari Allah Az-Zahir.
Dirimu adalah hamba.
Dari Allah Al-Haq.
Tidak akan lepas.
Untuk mencari kebenaran.
Hingga ketika manusia mencoba berbohong.
Hatinya akan resah gundah gulanah.
Hatinya tak akan mampu menerima.
Bahkan mampu ditangkap.
Oleh gelombang otak manusia.
Kebohongan manusia akan tertangkap.
Pada fungsi saraf manusia.
Karena manusia telah berjanji.
Berjanji kepada siapa?
Berjanji kepada Allah Al-Haq.
Yang Maha Benar.
Inilah fenomena yang mendorong.
Manusia senantiasa terdorong.
Kepada Allah Az-Zahir.
Kepada Allah Al-Haq.
Kita renungkan segenap.
Seluruh jiwa manusia.
Kita rasakan kerinduan kita.
Kita rasakan di dalam hati yang terdalam.
Bahwa jiwa kita pernah berjanji.
Ketika Tuhan bertanya kepadamu.
Bukankah aku Tuhanmu?
Siapa diri kita?
Di mana diri kita?
Dan mau ke mana kita.
Kebenaran inilah yang terjadi.
Tertutup oleh kepalsuan.
Dan nafsu durjana manusia.
Kebenaran inilah yang senantiasa tertutupi.
Yang merupakan fitrah dari Al-Haq.
Yang senantiasa tertipu.
Oleh kemilau dunia.
Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin.
Memurnikan kembali sifat kebenaran.
Di dalam bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Membuat yang gelap menjadi terang.

membuat suara hati
Senantiasa mencari kebenaran.
Dan membenarkan yang hak senantiasa.
Anda rindu siapa?
Semua manusia rindu.
Baik mengakui atau tidak mengakui.
Kita rundukkan kepala kita.
Tengadahkan tangan kita, katakan.
Maka hati kami tertunduk kepadamu.
Matahari bulan tunduk kepadamu.
Baik sadar atau terpaksa.
Di waktu pagi dan petang.
Tundukkanlah kepala kami yang sombong ini.
Tundukkanlah jiwa kami yang penuh egoisme ini.
Tundukanlah kepada kebenaranmu.
Dalam jiwa kebenaran.
Kalahkan.
Egoisme kami.
Kalahkan kesombongan-kesombongan dalam jiwa kami.
Hingga fitrah kami lahir.
Untuk berjumpa dengan dirimu.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.